Tadi aku ke sini mau.
Mau ngucapin terima kasih.
Dan aku putuskan.
Untuk berhenti kerja malam.
Udahlah, gue pinjem aja.
Ku ingin kabur dari semua bayangan semu.
Lo yang sok tua.
Jangan suka ngatur gua.
Eh, Dimas, berisik, berisik.
Lo yang sok tua.
Jangan suka ngatur gua.
Berisik gak enak dong sama kamar sebelah.
Lu sirik kan sama suara mas gua?
Iya kan? Pengen kan lu jadi penyanyi?
Dibilangin juga ini gitar siapa yuk, taruh, taruh, taruh.
Orang gue lagi minjem juga.
Berisik Dimas, gak enak dong sama.
Ya udah biarin aja, kenapa sih, udah masuk kamar aja deh.
Ini anak kok dikasih tahu nih.
Gue lagi nyiptain lagu juga.
Main gitarnya bagus banget ya.
Pasti anak band ya?
Saya juga dulu pengen banget jadi penyanyi.
Terus kenapa nggak jadi penyanyi?
Malah jual diri.
Kok tega sih?
Ngasih makan orang yang dicintai dengan uang yang gak halal.
Hah? Apaan sih kalau ngomong jangan sembarangan nih.
Terus lu ngapain mau ke sini?
lo tuh keterlaluan lo gak boleh ngomong gitu
Lu belain dia terus, belain.
Lu belain dia daripada adik lu sendiri nih.
Silahkan, gua makan deh.
Apalagi sih, Kak?
Justru gue mau buat dia sadar.
Ya tapi nggak gitu caranya.
Kita kan nggak tahu apa-apa.
Kak, lu amnesia apa gimana sih?
Kita ketemu sama dia waktu pas hotel ini digerebek.
Kalau bukan jual diri, apalagi namanya? Hah?
Ya pasti dia punya alasan yang kuat.
Ya, atau mungkin dia nggak punya pilihan lain makanya dia kayak begitu.
Jelas dia punya pilihan.
Dia cuma mau gampang dapet duit itu doang.
Dengar ya, Kak.
Mau alasannya mau kepepet kayak mau punya anak kayak atau apalah.
Ngapain sih dia pakai jual diri? Emang gak ada kerjaan lain apa?
Biarin, biar dia sadar.
Lagian ngapain sih lu pakai belain dia, ha?
Siapa yang belain dia sih?
Gue cuma coba ngertiin posisinya dia.
Susah lo ya kalau dikasih tahu.
Ke mana lagi sih dia?
Bu.
Bu, ibu kenapa, Bu?
Ibu kenapa, Bu?
Maafin ibu ya, maafin ibu, ibu salah.
Cerita sama ibu. Kenapa kamu menangis?
Lana, kalau kamu sedih, ibu ikut susah.
Lala cuma terlalu seneng hari ini.
Lana sudah keluar dari tempat kerjaan Lana yang lama, Bu.
Dan Nana akan jadi kerjaan yang baru.
Tapi Ibu nggak usah khawatir, Lana akan baik-baik aja.
Rana pengen, Bu.
Nek, Ibu kenapa?
Siapa yang datang, Nek?
Saya cuma mau minta maaf, Pak.
Kadang adik saya memang suka keterlaluan.
Adik kamu benar.
Aku memang pantas untuk dihujat.
aku kan cuma sampah
aku kan cuma sampah
aku kan cuma sampah
Pasti Mbak punya alasan yang kuat kenapa Mbak sekarang.
Aku punya dua orang anak.
Aku juga masih punya ibu yang kadang sakit-sakitan.
aku juga masih punya ibu yang kadang sakit sakitan
aku menja bentar
Sampai aku ketemu sama kalian.
Tadi aku ke sini mau.
Mau ngucapin terima kasih.
Dan aku putuskan.
Untuk berhenti kerja malam.
Uang yang pernah kamu kasih.
Untuk biaya sekolah.
Masih banyak lebihnya.
Jadi sisanya aku pakai.
Untuk usaha yang lain.
Ya bagus, Mbak, kalau gitu.
Aku mulai sadar.
Apa yang diucapkan adik kamu itu benar.
Gak mungkin aku ngasih makan.
Ngasih makan orang-orang yang aku cintai dengan uang haram.
Allah pasti punya rencana lain.
Buat kita semua, Mbak.
Makasih banyak ya.
Kuba.
Sekarang malah gue yang enak makan.
Gak enak tidur.
Gelisah gitu kayak kucing mau beranak.
Maksud lu, lu gak enak sama cewek yang udah lu hujat?
Makanya lu jadi orang tuh ya jangan asal jeplak, jangan asal ngomong.
Kita kan nggak pernah tahu gimana orang itu susahnya untuk mempertahankan hidup.
Udah deh, lu gak usah sosok gak denger deh.
Serius, gue pengen denger. Lu tadi ngomong apa?
Wah, tumben lu ngaku salah. Biasanya tambeng lu.
Tapi bagus lah. Seenggaknya lo tuh ada perubahan meskipun dikit.
Gitu dong. Itu baru namanya adik gue. Kalau salah harus ngaku.
Besok kita berangkat lagi nih.
Tara, gue masih mau nenangin pikiran gue dulu.
Ya udah. Kak.
Raka, ayo buruan dong kita lanjutin perjalanan.
Eh, itu motor gua sini, gua yang bawa.
Tangan gue udah gak kenapa-napa.
Udah.
Ntar gua kenapa-napa di jalan gimana?
jangan ini motor motor gue gue gak mau langsung
Soal yang kemarin.
Gak apa-apa kok, Mas. Saya udah ngasih maaf.
Justru saya yang harus ngucapin terima kasih.
Mungkin Mas berdua ini orang yang diutus sama Allah untuk.
Untuk bikin saya sadar.
Ah, Mbak bisa.
Aja.
Terlalu berlebihan, Mbak.
Ya mungkin memang ini udah jalannya.
Saya mau ngasih tahu.
Saya sekarang udah jadi penyanyi loh.
Maksudnya rekaman gitu?
Terlalu jauh, cuman.
Ya, cuma penyanyi orkes keliling.
Ya, saya pakai uang sisa kemarin, Mas.
Jadi patungan terus sama-sama beli alat orkes keliling itu.
Yang penting kan sekarang Mbak bisa nyalurin bakat nyanyi Mbak.
Ya soal yang itu juga, Mbak ya.
Maaf kalau saya sinis dan kasar.
Sekali lagi saya minta maaf, Mbak.
Enggak, Mas, nggak perlu minta maaf.
Saya harus ngucapin terima kasih, benar.
Ini pada mau pergi ke mana, Mas?
Oh, kita berdua mau ngelanjutin ke Jogja, Mbak.
Kita mau nengokin nenek di sana.
Ini Mas, bekal buka puasa ntar sore.
Wah, makasih banyak ya, Mbak ya.
Wah.
Gak usah repot-repot, Mbak. Waduh.
Makasih ya. Enak banget nih.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Mas ya.
Terima kasih banyak, Mbak.
Apaan sih? Yang dikasih gua bukan lu.
Yi, lu mau magangnya gimana emangnya?
Lu kan bawa motor, ntar jatuh gimana?
Gue yang puasa ini buat buka aja sini sini sini.
Buka bareng-bareng kenapa sih? Pelit banget lu ya.
Buat di jalan.
Yuk jalan, Kak.
Jadi kakak harus ngalah deh.